Di sini kagak ada yang setuju.
Di sana kagak setuju.
Kok baru pada masuk?
Dari mana sih?
Baru boleh masuk sama suster.
Papa udah jalan menuju ke sini kok, Mah.
HP Indra baru, mah.
Lu apaan sih dari tadi?
HP baru, HP baru, HP baru.
Kayak orang baru punya HP lu.
SIM cardnya belum gua masukin.
Nggak bisa buat telepon.
Ih, nanti dimarahin suster kalau berisik.
Gak apa-apa, sehat kok.
Ma, kita nunggu di depan ya. Biar gantian sama.
Pak, cepetan, Pak.
Sebenarnya gue pengen ngomong.
Tapi kalau gua ngomong, takut gua marah.
Benar kata emak.
Bukannya dapetin duit, malah keluarin duit.
Ya, alhamdulillah, Mak.
Kasian anak-anak lu bertiga berendeng-rendeng di luar.
Laki lu itu udah sampai di mana.
Katanya sih udah dekat.
Gue keluar dulu ya.
Mereka belum pada makan.
Demen banget sih lu cari penyakit.
Gue udah capek dengar maaf-maaf lu.
Permisi, Bu.
Bu Aminah sudah boleh pulang. Oh, iya, makasih.
Ibu punya bayi.
Kembar.
Kembang. Bayi kembang. Istilah, Mak. Jadi anak terakhir, anak penutup gitu. Ya, Dok, ya?
Bang, inget nggak waktu abang masuk klinik, Andri kan datang, ikut jenguk. Abang Rizal juga datang ke sini.
Terus waktu nya dibilang meninggal.
Maipa juga datang ke sini.
Kita tunggu kabarnya aja dulu ya.
Hani, bantuin. Iya, Mak.
Dedek bayinya gimana, Bu? Bang, makasih ya. Baik, nggak ada apa-apa kok. Alhamdulillah.
Awas, hati-hati ya. Langsung masuk kamar aja, Ndra. Iya, hati-hati, Ma. Bukain.
Kenapa-napa, kecapean aja.
Laki lu udah datang.
Tapi buah buninya ketemu.
Di kebunnya emak.
Bayinya kembar, Kang.
Lu tuh dari tadi ke mana aja sih?
Sebelum pergi, Papa tuh nitip ke kita buat jagain Mama.
Coba kalau tadi lo di rumah.
Gue ke pasarnya pasti sama lu, gak sama mama.
Iya, kakak tuh gak ada pedulinya ya.
Kalau mama kenapa-napa gimana?
Gue nggak tahu. Kalau gue tahu gue nggak pergi.
Kalau Papa tahu, Papa juga nggak bakal pergi ke Bandung.
Itu makanya kita berjaga-jaga.
Kita nggak akan pernah tahu apa yang akan terjadi.
Lo harus belajar punya tanggung jawab.
Gue ngaku salah.
Sekarang kita konsentrasi ke mama.
Kalau mama udah sehat.
Lo berdua ngomelin gue deh sekenyang-kenyangnya.

Di sini kagak ada yang setuju.
Di sana kagak setuju.
Lo kawin lari.